Setelah menuai banyak kecaman dari banyak warganet terkait beredarnya foto sejumlah santriwati menenteng senjata laras panjang dan memakai rompi anti peluru.
Pihak Pondok Pesantren Baitul Quran Al-Jahra, Magetan, Jawa Timur memutuskan untuk menghentikan ekstrakurikuler airsoft gun.
Pihak Ponpes pun berencana menggantinya dengan ekstrakurikuler olahraga karate, futsal, voli, pramuka, ataupun paskibraka.
Setelah kita kaji, terus kemudian atas saran dari berbagai pihak, ya insya Allah untuk kegiatan tersebut tidak akan kita laksanakan ke depannya.
Ditegaskan juga oleh Isgianto, sebenarnya foto 6 santriwati menenteng senjata itu hanyalah potongan saja.
Di dekat para santriwati itu ada seorang pria pelatih yang juga membawa senjata.
Ada juga foto lain yang memperlihatkan santri laki-laki membidik dengan senjata.
Dan semua foto itu diakui diambil saat kegiatan MPLS atau masa pengenalan lingkungan sekolah Madrasah Aliyah di Pondok Pesantren Tahfidz Baitul Quran Al-Jahra.
Diberitakan sebelumnya, munculnya foto-foto di laman Instagram yang akhirnya viral itu memicu keresahan dari banyak pihak.
Banyak warganet yang khawatir.
Anak-anak diajarkan pendidikan militer yang bisa menanamkan kekerasan dan radikalisme.